Kamu cepetan masuk ke kamar.
Sekarang kamu ganti baju.
Jangan keluar kamar.
Supaya nggak buat masalah lagi.
Padahal kan aku cucu yang diadopsi.
Perhatian Oma selalu ke Tasya.
Nenek pulang duluan ya.
Tasya mau Nenek anterin?
Nggak usah, nggak usah, Bu.
Lagian juga kan rumah nggak jauh dari sini.
Tasya juga senengnya naik angkot, ya kan Tasya?
Ya udah kalau gitu hati-hati ya.
Nenek pulang duluan ya.
Seru kan jalan-jalan sama Tante Meli?
Aku beli cepetan ya.
Oh, kamu beli jepitan? Boleh. Ih.
Bukan buat aku, Tante.
Buat Mama Gisel.
Aku kan masih punya.
Uang sisa jajan yang dikasih Papa Vero.
Uang yang dari Papa Vero lebih baik kamu tabungin aja, sayang.
Jangan buat beli jepitan apa sih, gak penting banget.
Udah, itu buat kamu aja, nggak usah beli-beli ya.
Tapi Tante, siapa tahu Mama Gisel bakal lebih sayang sama aku.
Ya udah, terserah kamu.
Aku mau beli satu jepitan.
Jepitan ada tinggal dua.
Ada nggak? Mana sini?
Ya udah, yuk sekarang kita jalan lagi ya.
Makasih ya, Bang. Oh iya.
Dia angkat-angkat loh telepon gue. Berani macem-macem Nesa nih kayaknya nih.
Bersih-bersih dulu. Udah gitu ganti baju, ya.
Ya, kerannya muncrat.
Ada apa sih teriak-teriak?
Hah? Ya ampun.
Itu pakai bahasa bahasanya.
Ini apa-apaan sih?
Ini kerannya rusak, Oma.
Kamu tuh ya, sejak tinggal di sini apa yang kamu pegang semuanya jadi rusak.
Cepetan kamu panggil tukang keran tuh, suruh benerin.
Heh, kamu cepetan masuk ke kamar.
Sekarang kamu ganti baju, jangan keluar kamar supaya nggak buat masalah lagi.
Kamu tuh benar-benar kelewatan ya.
Tadi nyenggol gelas, sekarang kamu jatuhin piring. Berantakan tuh semuanya.
Aku gak sengaja, Oma. Aku minta maaf.
Kamu tuh kayak.
Aku pikir kalau diangkat anak sama Papa Raka.
Hidup aku bakal bahagia kayak Tasya.
Apa yang aku lakuin itu selalu salah di mata Oma.
Mama kenapa sih benci aku?
Apa emang takdir aku hidup kayak gini?
Sampai orang tua kandung aku aja tega buang aku.
Sampai gak ada yang suka sama aku.
Apa bener aku anak pembawa sial?
Ada apa? Apa ada yang bisa saya bantu, Bu?
Saya cuma meleng sebentar, tahu-tahu dia udah nggak
Ibu.
Foto anaknya biar saya coba cari untuk bantu, Bu.
Saya bawa fotonya, kita cari mencar saya ke sana ya, Bu.
Nanti ketemu lagi di sini sama saya.
Baik, Mbak.
Maaf, Pak, saya nggak sengaja.
Bener-bener gak sengaja.
Bukan, Pak, ini tadi saya ketemu seorang ibu.
Dia kehilangan anaknya.
Saya dikasih fotonya nih, saya mau bantu ibu tuh untuk cari anaknya di sini.
Oh, kalau gitu gimana kalau kita minta bantuan security untuk mencari anak itu?
Oh ya, betul, Pak.
Itu jangan-jangan anak ini.
Ini tadi tante ketemu sama mamahnya.
Mama kamu itu nyariin kamu, khawatir sekali. Tuh tante dikasih foto kamu.
Yaudah sekarang dia ikut sama tante ya.
Ketemu sama mama, mama nunggu di depan restoran.
Saya nggak tahu harus gimana kalau Mbak nggak nemui Dio anak saya.
Dijaga anaknya ya, Bu, ya.
Alhamdulillah udah ketemu sekarang.
Saya tahu banget gimana rasanya kehilangan anak.
Karena saya pernah mengalaminya secara langsung.
Saya nggak mau ada orang tua lain yang mengalami hal yang sama seperti apa yang saya rasakan.
Ya, ini foto anak ibu.
Baik-baik ya, kamu jangan ke mana-mana ya.
Sekali lagi makasih ya, Mbak.